Selamat pagi, Mbak Hanum. Selamat pagi. Kabar? Baik, baik. Sampai kapan nih di Semarang? Aduh, pengennya selama-lamanya ya.
Saya banyak banget tempat yang belum saya datengin, tapi by the way hari ini Ibu jadi ajakin saya sepedahan kan?
Iya, ayo. Ini mumpung masih pagi, jadi kendaraan juga belum terlalu rame, udah ada seger. Oke, udah siap banget. Oke, siap. Bapak.
Kemarin Ibu nggak ikutan kita? Biasa dia mah kerja melulu. Mas Alam lagi sekolah ya? Dia lagi ujian, ujian praktek.
Jadi Oke. Jadi kita aja nih Bu ya. Oke. Saya lihat di depan tadi udah rame-rame sekali. Oh ya, teman-teman, biasanya kita memang kalau Sabtu.
Minggu, Jumat kalau pas saya memang posisi di Semarang kita goes. Oh gitu. Ya, jadi 5.30 gitu kita.
Berangkat. Oke, siap. Tapi sebenarnya sini mumpung di sini pengen lihat rumah ibu, cuman karena udah jam segini. Ayo.
Masuk sebentar yuk. Sebentar ya, coba aku mau ceki-ceki Kayak apa sih, Bu? Oke. Kalau keseharian Bu Ateng sama
Pak Ganjar Nih. Iya.
Ini medali-medali saya. Oh iya. Ini medali kalau ini sih event-event olahraga. Event-event. Kemarin yang
Jepara Triathlon itu yang Ibu menang duathlon juara 2 di mana? Iya, ini di sini ada. Congrats loh, Bu. Di mana ya ini? Oh, Ibu Di salah satu.
Di sini deh. Duathlon. Juara dua. Very nice. Enggak, Kategori umur. Kategori tetap aja, Bu. Udah tua, udah tua. Iya, ya ampun. Terus semua. Kalau ini piala-piala anakku. Di-combine satu meja isinya piala bapak.
Sama Mas Alam ya. Ya, kalau ini sepeda, khusus sepeda, itu khusus lari. Yang ini campur karena udah habis.
Ternyata sepeda itu punya sebuah histori tersendiri untuk kisah cinta Bapak Ganjar dan Ibu.
Bisa diceritakan nggak, Bu?
Ya dulu kalau di Jogja itu kan apa namanya, bis kota itu hanya sampai jam 6 malam.
Padahal kalau biasanya kalau Mas Ganjar ngapel, waduh ceritanya ngapel nih.
Itu kan kita sempatnya paling siang, sore gitu ya.
Pulangnya kadang jam 7, jam 8, di atas maghrib lah dari kos-kosan.
Ya, yang paling memungkinkan yang dia bisa lakukan ya pagi-pagi.
Yang bisa dilakukan ya pakai sepeda kan. Oh.
Jauhnya tuh jarak dari mana, Bu?
Ya kalau zaman dulu rasanya jauh banget.
Kalau sekarang karena udah suka nyepeda, ya deket ya.
Dari perbatasan Bantul itu, saya kosnya di Pogung.
Nah itu 25-an kilo lah.
Itu kan padahal kalau hari Minggu gitu kan panas-panas.
Karena dari rumah siang. Cinta ya, Bu? Ya. Aduh.
Biar ceweknya nggak ngambek.
Ini kan Pak Ganjar sekarang kan udah jadi memang di posisi gubernur.
Jadi gubernur lagi gitu. Dan setiap ke mana pun Pak Ganjar pergi,
Mode sosial media apa segala macam. Ada aja yang genit-genit.
Ada yang bilang, aduh Pak Ganjar ganteng lah, inilah.
Pernah cemburu gak sih, Bu?
Saya nggak pernah.
Apa ya, urat cemburu saya kayaknya udah putus.
Enggak, itu memang dari awal ya udah diwakafkan kan Mas Ganjar memang untuk masyarakat.
Kecuali kalau misalnya mungkin seseorang yang dari masa lalu atau dari apa itu ada kemungkinan.
Tapi enggak sih, udah kayaknya udah waktu apa ya, umurnya udah nggak saatnya kayak gitu. Terus.
Bapak pertama kali PDKT-nya gimana, Bu?
Dia mah orangnya.
Dulu ya, dulu itu pelit ngomong sayang gitu nggak pernah.
Jadi ya udah jadian aja.
Dia tuh pertama kali ngomong cinta gitu.
Yang cinta itu ketika saya melahirkan.
Justru setelah nikah dia ini.
Jadi ketika pacaran malah dia irit banget ngomong-ngomong yang
Sekarang lebih ekspresif.
Iya, lebih ekspresif.
Ibu makanan favoritnya apa sih biasanya?
Kalau makanan ya ikan ya, keluarga itu memang senang ikan.
Mau salmon, nggak mau kakap, apa mujair atau ikan yang kecil-kecil.
Kalau untuk yang snack itu saya senang yang serba kacang-kacangan.
Mau itu kacang apa yang cuma direbus, apa digoreng, di apa pun itu kacang.
Tapi kalau yang harus selalu ada setiap hari itu adalah kurma sama pisang.
Pisang itu sahabat para goweser maupun pelari.
Saya dapat satu fakta lagi nih. Katanya ibu tuh sebel banget kalau bapak makan pete.
Iya. Iya. Jadi saya tuh orang yang sangat nggak suka pete. Kenapa, Bu? Jadi
Mungkin kalau saya nyoba nanti seneng ya, tapi kebetulan saya nggak pernah nyoba.
Terus Mas Ganjar itu hobi pete.
Jadi kalau dia makan pete dulu ketika awalnya, kalau makan pete jangan tidur di kamar.
Boleh tidur di kamar.
Jadi kalau Pak Ganjar makan pete, kamar dikunciin sama ibu.
jadi dia makan petai
Makan petenya kalau keluar kota misalnya.
Waktu udah jelas susah karena Bapak tanggung jawabnya sama daerah gitu ya, Bu.
Ibu tuh paling seneng kalau bapak melakukan apa sih?
Misalnya hal-hal kecil romantis apa yang Bapak lakukan bikin Ibu, oh, gitu. Oh.
Misalnya saya ingin makan sesuatu, padahal mungkin Bapak udah gitu kan.
Dia, oh ya gitu.
Ya yang sepele-sepele kayak gitu sih sebetulnya.
Atau kalau misalnya saya capek nggak ada orang, dia mau mijitin.
Itu udah seneng banget.
Gitu.
Oh ya, itu udah seneng banget itu.
Kalau hal-hal yang itu ya enggak lah.
Paling ya gitu aja.
Hal-hal simple itu aja. Simple,
Atau nemenin olahraga.
Wah, udah seneng banget.
Jadi kadang Bapak kan nggak suka lari.
Nggak suka lari.
Jadi kalau aku pas ikut acara lari, yaudah dia sepedaan.
Terus nanti nunggu di finish.
Aduh, di finish kayak seolah-olah kayak juara.
Gitu. Di sini sudah ada yang menyambut, wah itu senang.
Sayang, kamu juara di hati aku.
Apa sih, Bu, yang belum tercapai?
Apa sih yang belum tercapai bagi Bu Atik?
Kalau aku simple kan.
Hobinya itu olahraga.
Jadi yang belum tercapai full maraton.
Kalau HM sudah.
Nah, ini kan harus di ini ya rencana.
Latihannya kapan, bagaimana gitu.
Terus harus berapa lama aku persiapan.
Itu kan untuk karir keolahragaan.
Karir keolahragaan ya.
Kalau untuk family matters atau untuk diri ibu sendiri apa sih? Ya.
Kalau untuk aku sendiri ya kepingin melihat alam kuliah ya.
Kemudian ya kalau bisa nanti sampai ke.
Dia punya anak.
Itu kalau untuk family ya yang seperti itu.
Karena kalau yang di sisi lain, insya Allah kok sudah.
Saya merasa sudah cukup.
Dari sisi kewajiban saya beribadah, saya sudah.
Dari sisi yang lain rumah sudah ada.
Kendaraan juga ada.
Sudah nggak pingin yang lain-lainnya lagi.
Jadi tinggal ke anak lah.
Kemudian dia nanti berumah tangga gitu gitu.
Standar-standar seperti itu. Iya, orang tua.
Iya, orang tua, emak-emak lah. Baiklah, Ibu silakan lanjut makan. Ya, ayo lanjut. Ayo. Dari tadi aku gangguin terus makan sambil ngobrol. Oh, enggak. Wah, Ibu sudah berapa
baiklah ibu silakan lanjut makan
Karena orang kan kalau olahraga itu kan malas.
Motivasi bareng teman pasti males gitu. Ibu sendiri gimana mungkin tips untuk yang di rumah?
Ya, kalau saya tuh olahraga udah jadi kebutuhan.
Jadi kalau 2 hari aja nggak olahraga apa pun tuh rasanya badannya nggak enak, terus kayaknya kurang fresh.
Saya merasakan banget begitu aktif olahraga itu saya jadi jarang sakit.
Kemudian kalaupun sakit itu cuma paling pegel-pegel karena kecapean gitu ya.
Jadi jarang banget.
Jadi memang kita harus determination itu yang paling penting.
Kita harus punya keyakinan, kita harus punya tekad.
Olahraga selain untuk sehat itu juga untuk bahagia.
Karena kalau sasarannya cuma untuk sehat, kadang orang juga.
Ah, orang kayak gini aja aku tetap sehat kok.
Tapi kalau sasarannya untuk bahagia, oh ya nanti dengan banyak teman kita akan bisa cerita-cerita, bisa ini.
Terus kalau apa tadi katanya kendalanya waktu.
Sebetulnya kalau kendalanya waktu itu nggak bisa jadi justifikasi.
Misalnya kalau kita biasanya bangun jam

Jadi dimundurin dong gitu, agar kita tetap ada waktu untuk olahraga.
Oke, Ibu terima kasih banyak ya, Bu.
Iya, senang sekali.
Semoga next kalau ke sini lagi bisa bareng sama Alam dan Pak Ganjar juga ya.
Pasti semakin seru.
Baiklah, itu tadi perjalanan saya kali ini kelilingan sama Bu Atikoh muter-muter di Semarang gitu ya Bu ya.
Semoga tetap dikasih kesehatan, bisa memotivasi Anda juga untuk berolahraga.
Aziza Hanum dan tim liputan melaporkan dari Semarang.